Saya ingin sampaikan kepada teman-teman, dengan makin meluasnya dan hampir semua hub ke Indonesia.
Itu sudah melaporkan adanya kasus coronavirus ini, maka kewaspadaannya sekarang harus lebih totalitas untuk itu.
Teman-teman semuanya sudah mengikuti apa yang disampaikan oleh Ibu Menlu kemarin pagi.
Di dalam penjelasan-penjelasan secara resmi.
Dan kami yang ada di Natuna, sebagaimana yang tadi disampaikan oleh Bu Wit,
Sejak kemarin sore jam 18.30 pendataan untuk kepentingan surveillance sudah dilakukan.
Oleh teman-teman kami yang ada di sana, ada di ring 1, yang mengelompokkan atau bukan di mengelompokkan.
Saudara-saudara kita yang dari
Hebei ini ditempatkan di 10 tenda.
Dan 7 kamar yang secara terpisah karena ada keluarga, ada yang laki-laki dan perempuan dipisahkan sebagaimana yang ada.
Yang keduanya di Natuna adalah pemeriksaan kesehatan dilakukan dua kali dalam sehari.
Dalam bentuk pengukuran suhu, dan sampai dengan tadi malam jam 23 dilaporkan semuanya dalam keadaan baik.
Hari ini sedang dilakukan proses pengukuran setelah mereka hari ini melakukan olahraga.
Sebagian ya, dan sarapan pagi.
Sudah disiapkan agenda kegiatan harian untuk mereka, mulai dari olahraga dan disiapkan juga alat-alat kesenian.
Yang barangkali bisa dipakai oleh mereka, dan juga kita sudah menyiapkan dukungan pelayanan.
Sebagaimana yang kemarin juga teman-teman semuanya sudah mengetahui di sana.
Teman-teman yang saya hormati, sebagaimana yang tadi saya sampaikan bahwa.
Warga negara kita yang dilakukan evakuasi ditempatkan di hanggar yang sudah disiapkan.
Dengan modifikasi modifikasi tertentu.
Kemudian ada 27 tim penjemput, 5 tim aju, dan 15 kru batik ditempatkan terpisah.
Tidak di dalam satu komplek hanggar. Ya.
Ada yang sampai dengan pagi ini yang sudah terkonfirmasi.
Adalah 34 spesimen yang dikirimkan dari 22 rumah sakit.
Dan ini terdiri dari 7 WNA dan 27 WNI, semuanya alhamdulillah negatif.
Sudah dilakukan cek recheck yang berkaitan dengan pemeriksaan laboratorium ini.